Nah, ini saya ingin sampaikan kepada teman-teman.
Jangan sampai terjadi seperti Asabri.
Ke depan pemerintah akan menggencarkan komunikasi dan dialog.
Dengan masyarakat dan dunia usaha.
Kita masih ada waktu sampai dengan tahun.
Jadi ada kesempatan untuk konsultatif.
Berikutnya juga membangun sistem pengawasan pengelolaan keuangan.
Untuk menjamin dana dikelola dengan baik.
Kita hadirkan dari OJK.
Di situ ada komite, tapi OJK juga punya fungsi pengawasan.
Pengawasan salah satunya melalui Komite Tapera.
Yang akan melakukan pengawasan pengelolaan Tapera.
Ketuanya adalah Menteri PUPR.
Dengan anggota Menteri Keuangan, Menaker, Komisioner OJK, dan profesional.
Nah, ini saya ingin sampaikan kepada teman-teman.
Jangan sampai terjadi seperti Asabri.
Asabri waktu itu saya menjadi Panglima TNI.
Nempatkan orang aja nggak bisa.
Saya undang Pak waktu itu Pak Adang.
Tolong saya minta dipresentasikan.
Ini uang rakyat, uang prajurit saya.
Masa saya nggak tahu gimana sih ini?
Panglima TNI punya anggota 500 ribu prajurit.
Nggak boleh nyentuh Asabri.
Gitu. Nah, ini dengan dibentuknya komite ini.
Saya yakin nanti akan pengelolaannya akan lebih transparan, akuntabel.
Nggak bisa macam-macam.
Karena semua bentuk-bentuk investasi yang akan dijalankan.
Akan pasti akan dikontrol dengan baik.
Minimum oleh para komite.
Dan secara umum oleh OJK. Saya Agin Fridianto, saksikan.